Saya nyesel pindah ke sini.
karena saya di cikarang dua puluh tahun saya nggak pernah nengkep di sini
Kayak gini. Saya pikir.

Hijrah mencari tempat yang baru, kehidupan lebih
dengan arus air pak
Pak. Dengan itu Nusapala roboh di depan mata saya.
Itu air buak gitu, Pak.
Itu roboh di depan mata saya langsung.
Inilah luapan emosi salah satu korban banjir pada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Saat meninjau posko pengungsian di Kompleks Villa Nusa Indah.
Desa Bojongkulur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Kamis siang.
Selain mengaku jengkel terhadap kinerja Pemda setempat.
Ia mengaku menyesal lantaran pindah domisili.
Sementara menanggapi dampak bencana banjir,
Gubernur Jawa Barat meminta semua pihak tak saling menyalahkan.
Pemerintah daerah dan pusat dinilai harus mengutamakan penanganan tanggap darurat.
Hingga nantinya berembuk mencari solusi jaringan sistem pertahanan air.
Solusi gimana jangan terulang lagi.

Semua sistem pertahanan air ini memang jebol, kira-kira gitu dengan kondisi ekstrim.
Ini menjadi sebuah tantangan bagaimana secara engineering bisa mengatasi sampai ke level ekstrim.
Yang mendekati 400 mm.
Kemudian ini juga sudah dikoordinasikan dengan pemerintah pusat.
Pak Menteri PUPR, Pak Jokowi juga sudah memberikan instruksi.
Secara sosial dari saya jangan saling menyalahkan ya. Usai dilanda bencana banjir.